Allah yang punya. Kita hanya numpang, numpang di dunia ini. Banyak-banyaknya.
Ibadah bener Neng. Abah. Boro-boro buat banda. Saja cuma modal 100.000. Nggak lolong membela orang yang kesal.
Di balik kaki tua renta, masih tersisa tenaga untuk mengayuh pedal.
Di atas sepeda lawas, laki-laki berusia senja ini perlahan meniti jalanan demi mencari penghidupan.
Hamdan, sosok seorang laki-laki tegar yang tak pernah gentar menghadapi dunia.
Di balik tubuhnya yang kurus dan kulitnya yang keriput, Hamdan masih punya semangat.
Sejak matahari terbit, kakek tua ini mulai turun menjual pisang.
Tak peduli sekujur tubuh berbalut peluh, rejeki halal yang diterima senantiasa ia syukuri.
Beberapa hari belakangan, fisik Hamdan.
Mudah lelah. Kondisinya tak mendukung untuk bekerja terus-menerus.
Sereh ini dijual dengan harga Rp30.000. Abah, ini jadinya berapa sisir ini, Bah? 7.
Sudah usianya 2 bulan. 2 bulan. Terus ini nunggu berapa hari lagi sampai
Jual. Bahasa 3 hari lah. 3 hari dia susah. 3 hari di.
Peram. Ya. Oh, Abah yang meram gitu ya? Baru nanti dijual. Baru dijual. Oh. Suka ngasih beras ya, bapak. Stok pisang kepok.
Ditanam 3 hari lalu bisa dijual hari ini. Abah, Abah udah siap jalan lagi? Ah, siap. Siap ya. Abah, sekarang saya yang naik ini. Silakan.
Titip saya sepeda yang belakangnya itu.
Lagi. Oo.
Berat. Ya. Bismillah, bismillah. Wah, lah. Oh iya loh.

Ya Allah. Pas dinaikin.
Lokasi pelanggan yang kami datangi adalah warung penjual lotek dan pisang goreng.
Tunda bae heula.
Dia cawoh.
Bara duit, Bah. Wah.
Ngajual ka batur 15.000.
Sika teh.
nges kajian ting sepuluh
10. Oh, sasikat.
Sok bersikat.
Ngaranna? Ngaranna.
Ini nggak jual.
Perasaan lega timbul saat satu persatu pisang laku terjual.
Meski harga yang ditawarkan terbilang sangat murah.
Namun bagi Hamdan, jelas ini adalah berkah.
Lewat tengah hari, udara di Karawang terasa semakin menyengat.
Masih tersisa beberapa pisang di keranjang.
Namun lelah tak kuasa kami pendam.
Tiene.

nah dia nih
Itu.
masih tuh udah nyusahkan dulu
Ya, kita bakal.
jadi berbisa orang pada berdua
Dari keuntungan 10.000 di tangan, kami berjalan perlahan menuju warung.
Hamdan memang sudah lama tidak dapat lancar melangkah.
Akibat nyeri pada sekujur kakinya.
Karena tak punya biaya berobat ke dokter.
Hamdan hanya mengandalkan obat-obatan warung untuk mengurangi sakit di kakinya. Belum. Clip on di flicker.
Ya.
Perfetta.
terus domek dua
Terus Dume.

itu benar benar betul betul datang jaringan itu kepada kita ya
Terus aja cuma modal 100.000.

Sesampainya di rumah, Hamdan tak lantas istirahat.
Dengan telaten ia merawat sepedanya.
Selain dibersihkan, rantai sepeda juga harus diberi pelumas.
Agar rantai bisa berputar lancar dan tak mudah macet.
Jadi ini sepeda ini adalah benda kesayangannya Abah nih.
Dan juga benda yang paling berharga yang dimiliki Abah Hamdan sampai saat ini.
Ini kalau dari ceritanya Abah, ini udah dimiliki sejak 40 tahun yang lalu.
Dan sampai sekarang masih berfungsi.
Memang harus dirawat seperti ini supaya Abah masih bisa terus.
Ke depannya juga jualan, cari uang, seperti itu. Sebentar, sepeda ini.
Tapi kalau melihat kehidupannya Abah memang sangat sangat sangat sangat terbatas.
Tidur dengan kondisi yang semi terbuka seperti ini, kendala cuaca.
Ini pasti jadi masalah buat Abah.
Belum lagi Abah sekarang udah tua, lantainya ini tanah.
Kalau hujan pasti licin.
Kondisinya, tidurnya di sini, hampir sebagian besar waktunya dihabiskan di sini.
Satu dekade belakangan menjadi masa-masa terberat Hamdan.
Ia tinggal sebatang kara.
Sang istri meninggal dunia 8 tahun lalu.
buah hati satu satunya yang dia miliki dia mengambil kekuatan
Satunya juga telah wafat 7 tahun lalu.
Di tengah kesendiriannya, Hamdan tinggal di sebuah tempat sangat sederhana.
Bukan rumah, hanya teras pekarangan yang kakek tua ini sulap menjadi tempat berlindung.
Di tempat berukuran 6 x 2,5 meter di Dusun Karajan, Bolang, Kabupaten Karawang.
Hamdan menghabiskan hari-hari panjangnya 4 tahun belakangan.
Sebenarnya Hamdan ditawarkan tinggal di rumah Yakub, adik kandungnya.
Namun karena tak ingin merepotkan, ia memilih tinggal di sini.
Kenapa Abah kok pilih tempat di sini, Bah? Ini kan semi terbuka.
Bukan apa-apa, Neng. Jadi kenikmatan Abah adanya di sini.
Mau buang air, mau sembahyang, jadi kita nggak gebrak-gebruk, jangan nyusahin saudara.
Ini kan angin langsung nyampe ke tempat tidur Abah.
Terus hujan mungkin nyiprat ya, Bah. Ini alhamdulillah lagi kemarau.
Ya, tapi ini alhamdulillah nih. Alhamdulillah berkah, nggak bocor gitu. Itu ada plastik.
Helaan nafas Hamdan terdengar semakin berat.
Hati siapa yang tidak karuan menjalani kenyataan pilu yang seakan tak kunjung usai.
Emang ngerasa Bapak kesusahan apa, kesengsaraan apa.
Hampir 10 tahun yang ke saya.
Ya, cara apa?
Boro-boro buat banda. Saja cuma modal 100.000.
Timbang 1 hari, 3 hari.
Pisang memang 30.000.
2 hari itu habis.
Yang penting Abah sehat ya, Bah ya, masih bisa kerja.
Nggak lolong membela orang yang lagi kesengsaraan.
Di tengah ujian yang luar biasa, hanya ada kata ikhlas dan sabar.
Hamdan yakin sang pencipta tidak tidur.
Allah yang punya. Kita hanya numpang.
Numpang di dunia ini.
Rumah hak Allah.
Man banyak-banyaknya ibadah.
berhubungan dengan tuhan
Dengan kerendahan hati, Hamdan berdoa agar Allah menerangi hatinya.
Dan memberkahi setiap hembusan nafasnya sebagai bekal langkah menuju surga.
Pelipur lara Hamdan adalah Yakub, adik kandungnya.
Sepulang Hamdan berjualan, Yakub rutin menyuguhkan makanan kepada sang kakak.
Jika ada rezeki tersisa, sesekali ia membahagiakan saudaranya dengan menu makanan favorit, yaitu sepotong daging sapi.
Pak, mau nanya, dari kapan Abah sama Pak Yakub ini berdekatan tinggalnya?
Tahun 2017.
Dia dulu pertama ngikutin di.
Di sini di Bapak.
Udah begitu dia ya kata saya begini.
Mbah, ya kalau mau bareng sama saya juga orang nggak punya.
Saya itu orang susah.
Ya, bagaimana tuh?
Saya tuh nggak tega sama saudara.
Sore baru saja singgah.
Dari balik langit, bulan perlahan muncul membawa cahaya.
Di tengah kesunyian malam, lubuk hati Hamdan tak pernah layu berharap.
Esok hari akan lebih cerah dari hari ini.
Ayeuna mah geus kolot.
Siang ini tim berbuat baik mengajak Hamdan jalan-jalan.
Sekedar mencari suasana berbeda.
Di luar aktivitasnya sehari-hari.
Hamdan mengaku sudah lama tidak punya pakaian baru.
Abah, jadi sekarang teh saya pengen ngajak Abah ke toko baju.
Pengen baju baru.
Abah pengen baju baru nggak? Iya. Iya sih.
Kalau ada maka yang kuning gini nih.
Kaos yang kuning, maksudnya yang tangan panjang gitu.
iya tangan panjang
Oke, insya Allah ya nanti kita ke tokonya di sebelah sana ada kayaknya.
Pengen apa lagi, Abah?
ya paling juga ke luar dalam peranti sholat

Sholat baju koko atau nanti itu sajadah? Ya, Kemeja aja lu ada mah. Apa gimana? Kemeja, insya Allah ya. Ma.
Peci kalau ada.
Kami mendatangi sebuah toko pakaian tak jauh dari pasar Citopeng, Karawang.
Dengan langkah semangat kami melihat-lihat seisi toko.
Kaos tangan panjang berwarna merah ini dipilih Hamdan sebagai pengganti baju jingga yang sedang dikenakan.
Pilihan Hamdan berikutnya jatuh pada sepotong kemeja berwarna hijau gelap.
Baju ini tentu cocok dengan balutan celana hitam.
ya ini juga bagus ya
Hamdan menyempurnakan penampilannya dengan sebuah peci berwarna hitam.
Mbak. Ayeuna mah geus kolot.
Iya, alhamdulillah. Sendal mau?
Hari ini kami pun membeli sebuah sendal berwarna coklat untuk Hamdan.
Bukan tentang barang apa yang dibeli, namun keistimewaan hari ini adalah memberikan setitik pengalaman bahagia untuk Hamdan.
Alhamdulillah, Abah senang ya, Abah.
Ini Ibu, kami teh mau pamit, Pak, Abah, hatur nuhun pisan, maaf kalau ada salah-salah kata, bikin capek Abah.
Saya juga banyak-banyak terima kasih.
Pamit dulu ya, Bah.
ibu pamit alaikum
Usia bukanlah halangan untuk mengejar mimpi yang masih tertunda.
Namun satu harapan Hamdan, di penghujung usia muncul secercah cahaya yang bisa membawanya menuju kehidupan yang lebih baik.
di pasangan tuhuk mengatakan bahwa dalam hayat pada ayah habis lahir audiobook ini
jam sekarang itu dia dia akan melihat ke viennent namis composition